Hanya mengandalkan cahaya dari lampu telepon seluler, para dokter di Rumah Sakit Nasser di
Wilayah Khan Yunis, Gaza Selatan berjuang menyelamatkan korban luka akibat serangan.
Israel pada Kamis. Direktur Darurat Rumah Sakit Nasser Muhammad Kendall mengatakan
Fasilitas rumah sakit tersebut berada di ambang kehancuran tanpa aliran listrik dan
Tidak ada tempat tidur ICU atau ventilator bagi korban yang terluka parah.
Sementara itu, korban luka terus berdatangan ke rumah sakit setelah berhasil dievakuasi dari reruntuhan bangunan tempat tinggal akibat serangan udara Israel.
Hampir 2 minggu sejak serangan Hamas, militer Israel tanpa henti menyerang Gaza sebagai balasan.
Bahkan setelah Israel memerintahkan warga Palestina untuk menyelamatkan diri ke zona aman di selatan Gaza, serangan terus berlanjut sepanjang malam di wilayah padat penduduk tersebut.
Kementerian Kesehatan Gaza mengatakan tercatat sampai saat ini sekitar 3.700 lebih warga Palestina tewas dan lebih dari 12.500 lainnya terluka.
Sementara lebih dari 1.400 orang di Israel terbunuh setelah serangan Hamas 7 Oktober lalu.